Halo teman-teman, perkenalkan, saya Emil Mumtaz, saya berasal dari Teknik Mesin ITB.
Sejak berita hilangnya Eril di Sungai Aare, Swiss pada Kamis 26 Mei 2022 lalu.
Pihak kampus ITB langsung berkoordinasi dengan pihak keluarga untuk mengkonfirmasi hal tersebut.
ITB juga ikut mengadakan sholat gaib saat Eril dinyatakan meninggal dunia oleh pihak keluarga.
Bagi Ketua Program Studi Teknik Mesin FTMD ITB, Sandro Mihradi.
Eril adalah sosok mahasiswa baik dan sederhana.
Sandro bercerita bahwa banyak dosen yang tidak mengetahui jika Eril adalah putra sulung Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil. Ya, sepanjang yang kami ketahui itu memang Eril anak.
Yang baik ya. Jadi tidak ada catatan buruk lah istilahnya sama sekali di kami begitu, alhamdulillah. Dan juga yang kami amati yang bersangkutan Ananda Eril termasuk yang bergaul begitu ya dengan teman-temannya begitu ya, dan ya sebagaimana mahasiswa biasa lainnya.
Jadi tidak ada istilahnya seperti menonjol dalam arti karena mungkin anak pejabat semacam itu.
Itu tidak ada, sama sekali tidak ada.
Begitu ya. Bahkan banyak di antara kami juga yang tidak apa istilahnya, tidak ngeh gitu ya.
Putranya Pak Ridwan Kamil gitu ya.
Eril juga aktif dalam berbagai kegiatan kemahasiswaan.
Seperti menjadi anggota unit kegiatan mahasiswa JAZZ ITB.
Hingga ikut dalam kepanitiaan kegiatan orientasi studi keluarga mahasiswa ITB sebagai anggota divisi Tatib.
Nah, di situ Eril ya saya dengar memang itu jadi salah satu tim keamanan begitu ya.
Yang ya tugasnya memang untuk menjaga ya.
Kurang lebih keberlangsungan acara begitu ya, seperti itu.
Nah, tapi itu kan intinya sih pembagian peran, Mas Angga, begitu.
Bukan berarti keamanan itu orangnya jutek-jutek atau galak-galak begitu ya, enggak seperti itu.
Tapi lebih kepada pembagian peran sebagai keamanan.
Selain aktif dalam kegiatan kemahasiswaan, Eril juga memiliki nilai akademik yang baik.

Saya kira di rata-rata ya, atau di atas rata-rata sedikit begitu ya, seperti itu.
IP-nya kan juga IPK-nya di atas 3,2 ya, seperti itu.
Dan kami melihat itu sangat baik begitu ya, seperti itu.
Jadi kalau misalnya yudisium seandainya Ananda Eril lulus itu ya yudisiumnya itu kategorinya itu sangat baik.
Dengan berbagai kenangan baik tentang Eril.
Sandro berdoa dan selalu berharap Eril mendapatkan tempat.
Tempat terbaik di sisi Tuhan. Selamat jalan, Eril.
Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.